Aku akan selalu menunggumu, Ani.
Ih, apaan sih?
Waduh, telat gue.
Abang jalan dulu ya.
Semoga Bang Ojak.
Dapat penumpang secukupnya.
Kalau doa jangan nanggung-nanggung.
Kalau sebanyak banyaknya, ntar motornya nggak muat, Bang.
Udah ambilin helm abang ya.
Ini Bang helmnya.
Iya, tahu nih kenapa.
Tati harusnya tadi doa begini dulu.
Sebelum dapat penumpang yang banyak.
Nggak mogok duluan ya Allah.
Tati ke warung ya, Bang.
Mau ke warung, Mak, beli beras.
Laki lo gak kerja?
Itu mau jalan, Mak?
Kalau berangkatnya siang mulu.
Kapan mau dapat duitnya?
Keburu dipatok ayam.
Itu perumpamaan, Tati.
sejak nam embrace
Lo jangan keenakan tidur mulu di kontrakan.
Biar lo cepet punya rumah sendiri.
Kalau didorong, ntar Bang Ojak jatuh, Mak.
Ih, Tati, itu kiasan doang.
Lu sengaja lewat tengah mari ya?
Kagak, Mak. Emang udah kagak ada.
Lo lihat sendiri kan?
Langsung balasannya di dunia.
Gimana ntar di akhirat?
Bang jalan dulu ya.
Ntar abang beli gado-gado yang pedas banget.
Hati-hati ya, Bang.
Kau kasihlah satu gelas.
Ah, biar enak, kau tambah 2 sendok kopi.
Lalu tambah lagi 1 sendok gula.
Kau adulah ketiganya.
Alah, mak, mantap kali tuh.
Kemarin katanya dia minta tolong suruh nganter ngelamar kerjaan.
Dia nggak ada, pergi.
Berarti lo lebay.
Maafin saya, Bang, udah lebay. Mari.
Bye.
Akhirnya gue nemuin kamu di sini.
Ih, apaan sih?
Ngelamar kerjanya nggak jadi.
Kok balik lagi?
Ih, apaan sih?
Kalau jadi, nanti gue siap nganterin kamu ke mana aja.
Ih, kirain tadi nggak datang nggak mau ngantar.
Ya mau dong.
Alamak, lupa aku.
Bukan, telepon genggamku tertinggal di rumah.
Itulah istilah lainnya.
Eh, abang mau ke mana kopinya?
Tak masalah, biar ditaruh di sini dulu.
Nanti aku balik lagi.
Ada Ibu Nur rupanya.
Tumben kali ibu datang ke tempatnya Empok Mumun.
Mak, kasian kali Pak Sofyan.
Bisa nggak jalannya lebih cepat?
Nggak jadi.
Aku akan selalu menunggumu, Ani.
Ih, apaan sih?
Eh, ngapain lo dari tadi masih di situ?
Saya nggak dari tadi, Bang.
Saya baru datang.
Enggak, Bang, saya beneran baru datang.
Enggak, Bang, saya memang baru datang.
Ampun, Bang, mari.
Zaman sekarang ini.
Memang banyak pria yang malas menikah.
Ya seperti Bang Patar itu.
Saya heran, kok bisa ya dia tahan?
Gak mau komentar ah.
Pok Mumun komentarin Bang Patar.
Mak, ada apa ini?
Nampaknya namaku disebut-sebut.
Itu Bang Patar yang satunya.
Ini Pok.
Mak, rupanya ada lagi nama Patar belum nikah.
nggak ada lagi nama patar

nggak ada lagi nama patar
Makasih.
Maaf, saya penasaran.
Mas tadi mau ngomong apa di jalan?
Abang bisa nggak bawa motornya lebih cepat?
Kalau abang nggak ngojek.
Ntar abang gak dapet duit.
Abang masih kesel sama emak.
Kalau abang kesel sama emak.
Tati jadi sedih, Bang.
Udah, abang ojek.
Biar lo gak sedih.
Ih, apaan sih?
Masih mau nganterin aku kan?
Kamu kenapa, Jak?
Gue lagi kesel sama mertua gue.
Eh, lu kalau jawab yang bener.
Jawaban saya benar.
Emang saya nggak kesel sama mertua kamu.
Berdua bengong aja.
Udah dulu ya.
Gue mau ngantar Hani ngelamar kerja.